Lagi-lagi situasi yang gak tepat buat tanya anaknya Andin.
Nanti deh gue cari kesempatan lain aja.
Rena sakit karena dia.
Apa benar dulu dia hamil sama Roy?
Saya ketemu sama Angga.
Kata dia waktu kalian ketemu.
Dari sejak pulang sekolah.
Dia tidur terus nggak mau makan.
Kamu ini ya, pulang ya. Mama cemas sekali nih.
Ini kebetulan aku sama Andin.
Kami pulang sekarang ya, Ma.
Mas, Rena kenapa? Rena sakit?
Tolong jangan kamu hubungin aku dulu, Sa.
Aku udah capek.
Aku gak sanggup lagi dengar semua alasan dan kebohongan kamu, Elsa.
Gak diangkat, Ma.
Aku kan udah bilang sama mama, Nino udah gak peduli lagi sama aku.
Mau aku ke kantor polisi atau ke mana pun dia udah gak peduli, Ma.
Tapi biar gimana Nino itu kan suami kamu, dia harus tahu.
Coba, coba biar mama yang telepon ya.
Mama Sarah nelfon.
Pasti Elsa sedang bersama Mama Sarah.
Dan dia pasti minta Mama Sarah untuk nelfon aku.
Gak diangkat juga.
Elsa.
Ada di rumah.
Jadi aku bisa menenangkan pikiran aku sendiri di rumah.
Nino udah sama sekali gak peduli sama gue.
Apa gue udah tiba di titik kehancuran hidup gue sekarang?
Gak lama lagi Nino akan ninggalin gue dan gue akan dipenjara.
Semua kesalahan gue akan terbongkar.
Apa ini udah waktunya?
Buat gue harus menyerah sama keadaan ini.
Gue udah gak bisa berbuat apa-apa lagi.
Mama selalu ada di sini, sayang.
Mama gak akan pergi.
Mama akan selalu.
Ada buat kamu.
Kamu jangan sakit ya, sembuh ya.
Aduh, Oma sedih deh kalau kamu sakit kayak gini.
Eh, bentar lagi.
Kamu makan sedikit sedikit ya.
Permisi, Bu Bos.
Makan sama Ncus ya.
Anak cantik.
Aku gak lapar, Oma.
Oh, Oma aja yang suapin.
Sama oma ya tuh, lihat.
Ini kesukaan kamu.
Ya, Oma suapin ya.
Aduh, gimana ini?
Semoga Andin dan Al segera sampai.
Lagi-lagi situasi yang gak tepat buat tanya anaknya Andin.
Nanti deh gue cari kesempatan lain aja.
Karena dia itu sedih ya, Mas.
Dia benar-benar kecewa.
Kamu sama dia gak jadi jogging.
Aku ngeliat.
Rena bener bener kasihan sih, Mas.
Sedih banget ya.
Aku rasa kita harus menghibur dia deh, Mas.
Ya terus sekarang saya harus ngelakuin apa buat nyenengin Rena?
Kalau sekarang saya ajak Rena jalan-jalan kan juga nggak bisa, Rena lagi demam.
aku tahu mas
aku punya ide
Enggak, aku gak bisa.
Udah mau gak bisa.
Tolong satu kali.
Ini dengerin apa kata-kata mama.
Tadi mama sempat bersikap kasar sama kamu.
Ini semua buat kebaikan kamu, Elsa.
Lebih baik kamu masuk ke dalam.
Dan mempertanggungjawabkan perbuatan kamu, nak.
Daripada kamu lari dan menjadi buronan, sayang.
Yang gue lihat sih, akun ini dibuka 3 hari yang lalu.
Lokasinya di Jakarta Selatan.
Bentar, 3 hari yang lalu. Iya.
Itu artinya 3 hari yang lalu ada orang yang ganti password akun ini.
Berarti ada yang coba masuk ke akunnya Roy dan menghapus data-data pentingnya.
tujuh belas hari interrogasi menurunkan jiwa memiliki hak hak yang dana untuk melawan transaksi
Siapa yang udah ganti password akun Roy?
Gak mikir, fokus.
Dia tuh sempat minta emailnya Roy.
Dia bilang dia mau bantu.
Lo kasih tau email Roy ke Elsa.
Elsa dalang dibalik semua ini.